Dan sebelumnya kami sampaikan informasi Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon.
Menyayangkan pernyataan Wasekjen Golkar yang menyebut.
Prabocor sedang kehilangan akal sehat.
Fadli menilai tidak sepantasnya elit Partai Golkar berbicara sekasar itu.
Dikutip dari laman detik.com, Fadli Zon menyatakan
Ia selalu menyampaikan berbagai kritik dengan rasional dan berdasarkan data.
Seharusnya Golkar pun menanggapi kritik dengan data, bukan dengan istilah prabocor.
Fadli juga mengingatkan dulu Golkar adalah bagian dari partai politik pendukung Prabowo.
Sebelumnya, Wasekjen Golkar Maman Abdurrahman membela Jokowi dengan menyebut
Prabocor sedang kehilangan akal sehat.
Maman menduga para lawan politik Jokowi sengaja memperbesar isu racun kalajengking.
Untuk kepentingan politik.
Ungkapan soal racun kalajengking dikatakan Presiden Jokowi.
Dalam acara Musrenbangnas Senin lalu.
Emas bukanlah komoditas paling mahal di dunia.
Harga emas kalah jauh dibanding harga racun kalajengking.
Dan berikut pernyataan Presiden Jokowi tersebut.
Apa komoditas yang paling mahal di dunia?
Pasti banyak yang menjawab.
Emas, bukan emas.
Ada fakta yang menarik.
Yang saya dapat dari informasi yang saya baca.
Komoditas yang paling mahal di dunia sekarang ini adalah
Racun dari kalajengking.